Seperti drama tak berkesudahan.
Kedelai yang menjadi primadona perajin tahu tempe.
Menyajikan tontonan bergenre noir.
Depresi di sepanjang film.
Begitu juga dalam kehidupan nyata.
Kedelai, tanaman jenis polong-polongan.
Yang menjadi bahan dasar kecap.
Tahu, tempe, dan susu ini.
Diburu layaknya permata.
Namun, di dalam negeri sendiri,
Ia menjadi anak tiri.
Di Jawa Timur saja,
Dari data Dinas Pertanian Provinsi.
Sepanjang 2021 lalu,
Kebutuhan konsumsi kedelai mencapai
Namun yang bisa dipenuhi oleh
Petani kedelai se-Jawa Timur.
Dari luas tanah 41.000 hektar.
Ada defisit kedelai.
Sebanyak 219.152 ton.
Mulai terjadi selepas tahun 2000.
Lahan tanam kedelai ini pun
Semakin menyusut dari tahun ke tahun.
Tercatat, dari tahun 2019 hingga 2020,
Dari luasan 80.000 hektar.
Menyusut sampai separuhnya.
di tahun dua ribu dua puluh satu
Kedelai yang merupakan tanaman subtropis.
Disebut menjadi penyebab tanaman ini.
Flora subtropis ini harus ditanam.
Di tempat dengan suhu kering.
Kedelai hanya bisa ditanam.
Ketika musim tanam ketiga.
Yaitu ketika musim kemarau.
Selain itu, kedelai tak berkutik.
Hal tersebut diklaim.
Sebagai salah satu alasan.
Para petani enggan menanam kedelai.
Hal lain adalah.
Biaya operasional yang cukup tinggi.
Untuk nanti.
Membutuhkan cost yang besar.
hama penyakitnya itu lebih besar.
Daripada nanam padi.
Harganya untuk dijual di pasar.
Sama biaya produksinya.
Jadi petani itu lebih cenderung.
Untuk beralih ke komoditas lain.
Oleh karena itu.
Maka untuk mencukupi kebutuhan kedelai itu.
Namun, apakah benar begitu?
CNN Indonesia berbincang langsung.
Dengan petani dari Desa Ngerong.
Pasuruan, Jawa Timur.
Yang sudah 10 tahun.
Terakhir rutin menanam kedelai.
Dari tiap hektarnya,
Dibutuhkan biaya operasional.
Sekitar 6 juta rupiah.
Dengan hasil rata-rata.
Ton per hektarnya.
Namun miris, hasil petani.
Langsung disergap oleh tengkulak.
Dan harganya pun dipatok sangat jauh.
Di bawah harga pasar.
Kalau harganya kalau di sini.
Itu kan yang menguasai tengkulak, Pak.
Terus terang harganya itu.
enam lima kadang enam enam kadang enam tujuh
Kok bisa segitu, Pak?
Petani sendiri itu.
Nggak bisa berkutik, Pak.
Maksudnya nggak bisa berkutik.
Kedele belum panen.
Kurang-kurang satu bulan.
Petani itu butuh dana.
Kadang-kadang pinjam ke tengkulak.
Jadi yang memberi harga.
Yang memberi paten harga itu tengkulak.
Harganya kurang lebih segitu.
Selama saya nanam itu sampai itu.
Padahal di pasaran, harga kedelai lokal ini
Ternyata tidak berbeda jauh dengan kedelai impor.
Data dari Dinas Pertanian Jawa Timur,
Untuk Januari 2020.
Harga kedelai impor dihargai Rp11.936 tiap kilonya.
Sementara kedelai lokal Rp11.478 per kilonya.
Jika dihitung secara moderat,
Tengkulak mengambil dari petani kedelai Rp6.600 per kilo.
Dan dijual sebesar Rp11.478.
Maka cuan yang diraup oleh tengkulak mencapai Rp4.878 per kilo.
Silakan hitung sendiri.
Jika berbicara tentang importir,
Maka kita memasuki level yang berbeda.
Menurut data Badan Pusat Statistik,
Dengan volume kedelai mencapai 2,49 ton.
Dengan nilai cuan sebesar 21,04 triliun rupiah.
Dinas Pertanian Jawa Timur mengklaim.
Pemerintah pusat maupun provinsi sudah mendorong petani.
Agar tetap menanam kedelai dengan cara memenuhi suplai bibit dan pupuknya.
Namun hingga kini belum disediakan jaring pengaman.
Berupa penyerapan produk kedelai langsung dari petani.
Riset untuk membuat bibit kedelai yang bisa beradaptasi.
Di iklim tropis Indonesia pun belum tampak.
Akibat penanganan yang tidak komprehensif itu,
Celah tersebut dimanfaatkan tengkulak dan importir.
Untuk menguasai jalur kedelai ini.
Dan petani mendapatkan bagian yang bahkan.
Tidak mencukupi untuk menutup biaya produksi. Gancar Wicaksono, CNN Indonesia.